Yang kecopetan dompet, isinya uang, KTP, sama kartu ATM.
Uangnya berapa, Mak?
Uang Susi yang kecopetan.
Ribu lebih.
Ribu lebih.
eh si tanya dulu sama mak
Kemarin si Neng yang kecopetan.
Sekarang tetangga kita, Susi Susanti.
Jangan-jangan setiap hari sebetulnya ada yang kecopetan.
Maaf, saya baru datang. Tapi tadi saya udah izin langsung ke Kang Mus.
Kalau Kang Mus nelpon, bilang saya sudah datang.
Barusan tetangga saya Susi Susanti.
Susi Susanti tetangga Akang?
Susi Susanti yang pemain badminton?
Susi Susanti yang tetangga saya memang hobi badminton.
Tapi bukan pemain badminton yang terkenal itu.
Oh, tadi dia kecopetan di pasar.
Tapi kenapa kamu barusan nanya kecopetan?
Seolah-olah kata-kata saya kurang jelas.
Barusan saya kaget, Kang.
Kecopetannya di pasar, wilayah kita dulu.
Kita sudah nggak berkuasa di sana.
Sudah nggak ada urusan dengan masalah keamanan di sana.
Tapi karena yang sekarang pegang di sana masih ada hubungan sama kita.
Mereka itu di sana berbisnis.
Bukan tukang palak.
Iuran yang mereka pungut dari pedagang.
Harus dibayar dengan jaminan keamanan.
Barusan Kang Mus.
Kok Kang Ujang ngasih tahu Kang Mus?
Kalau saya sudah sampai.
Kang Mus nggak nanya.
Selama ini pasar aman aman aja.
Tahu-tahu barusan ada yang kecopetan.
Tadi Akang bilang mungkin kecopetannya bukan di sini.
Tapi diangkut sebelum saya tadi ke sini.
Mudah-mudahan kalau memang kecopetannya diangkut.
Itu bukan tanggung jawab kita.
Yang kemarin ke sini.
Yang pakai motor bagus.
Udah, kamu jangan nanya-nanya dulu.
Ini saya mau jawab telepon.
Tadi di pasar ada yang kecopetan.
Kang Ujang tahu dari mana?
Lihat berita di TV.
Saya disuruh Kang Mus ngingetin kamu.
Kamu itu di sana berbisnis, bekerja, bukan tukang palak.
Iuran yang kamu pungut dari pedagang.
Harus dibayar dengan jaminan keamanan.
Salam kembali buat Kang Mus.
Terima kasih udah diingetin.
Yang tahu tadi ada yang kecopetan bukan cuma Kang Ujang.
Tapi Kang Mus juga.
Kang Mus itu siapa?
Kamu gak tahu Kang Mus itu siapa?
Wali Kota Bandung.
wali kota bandung
Memangnya wali kota Bandung namanya Kang Mus?
Bukannya Mang Oded.
Wah, uangnya banyak.
Itu kayaknya resep obat.
Jangan-jangan si teteh yang tadi mau ke apotek nebus obat.
Terus, memangnya kenapa?
Ini pasti buat yang sakit.
Ini urusan nyawa.
Kita susul teteh yang tadi.
Kita kembaliin resep sama uangnya.
Saya mau nyusul orang yang tadi dompetnya ketinggalan.
Dia mau ke apotek nebus obat buat orang yang sakit.
Ini urusan nyawa, Pak.
Itu angkotnya, susul, Pak.
Teteh mau ke apotek.
Mau nebus obat.
Ini dompet Teteh.
Kok bisa ada di kamu?
Resepnya ada di dalam, uangnya juga masih utuh.
nah ini sudah
Saya bukan pedagang.
Saya seniman yang suka mengumpulkan rongsokan motor.
Baik rangka maupun mesin.
Yang cocok-cocok saya bangun lagi menjadi satu motor baru.
Yang utuh dan hidup.
Kalau kemudian saya jual.
Itu karena saya perlu uang untuk mengumpulkan rongsokan lagi.
Supaya saya tetap berkreasi.
Motor yang saya bangun bukan buat dipakai sehari-hari.
Barang koleksi. Nggak ada surat-suratnya.
Jadi 30 juta udah gak bisa digoyang?
Itu udah pas, Bos.
Saya perlu uang 30 juta.
Saya perlu uang 30 juta.
Coba kuping kamu dibersihin dulu.
Buat apa, Bos?
Kalau buat apanya, kamu nggak perlu tahu.
Yang perlu kamu tahu.
Saya butuh 30 juta.
Kalau ngumpulin iuran, kita butuh waktu lama.
Saya perlu uangnya cepat.
Paling pinjam dulu.
Kamu yang cari pinjaman.
Saya yang cari pinjaman.
Kamu mau pinjam ke mana? Yang penting ada.
Bapak udah beliin HP baru buat Neng.
Kan yang lama masih ada.
Hp kamu di kamar.
Di kolong tempat tidur.
Mungkin kamu kemarin.
Terus HP-nya jatuh.
Waktu kamu ketiduran.
Di meja di kamar kamu.
Kalau Akang jujur, susah penjelasannya.
Gimana HP si Neng yang hilang? Mungkin dicopet waktu dia diangkut, terus sekarang balik lagi.
Padahal dia kan tahu bapaknya bukan tukang sulap.
Simsalabim, abrakadabra, prok prok prok jadi apa?
Pan itu udah 2 hari. Paling baterainya habis.
Kapan emak mau dibeliin raket?
Jangan nanti atuh.
Mak malu, setiap latihan badminton raketnya minjem terus.
Gak bisa dicas.
Biasanya kalau dicolokin langsung nyala. Ini enggak, kayaknya rusak.
Coba sekali lagi.
Kalau nggak bisa juga, beliin yang baru ya.
Kayaknya HP ini rusak gara gara jatuh waktu tadi dipegang sama Akang.
Terus gimana? Mau beli HP baru?
Ke sini ke mana?
Ke rumah saya.
Saya perlunya sekarang. Kamu mau datang kapan? Habis Lebaran?
Mama nggak dinas?
Tadi ada yang kecopetan.
baiklah dulu bang
baiklah di carolina
Ngomongin.
Ya. Halo. Murad.
Aman, ada yang kecopetan.
Terus latihan.
Saya mau keluar sebentar.
Ada urusan penting.
Gak jadi latihan, Mak.
HP si Neng tadi kan jatuh waktu saya pegang.
Bawa ke tukang servis.
Hati hati di jalan.
Hati-hati di jalan bukannya Titi DJ.
Yang butuh uang bukan saya.
Retribusi supir sama tukang dagang, dia yang kumpulin.
Sebelum dibagi-bagi ke sana ke sini.
Setiap hari pasti ada lebihnya.
Kenapa nggak kumpulin sisanya aja?
Bos saya butuh segera.
Harga kuping kamu memangnya 30 juta?
Ya lebih atuh.
Kalau dijual memangnya ada yang mau beli?
Tadi di pasar ada yang kecopetan.
Kamu setiap hari narik iuran dari pedagang.
Itu artinya keamanan di pasar tanggung jawab kamu.
Saya nggak ada urusan sama kamu. Saya mau kasih pinjam karena kita kenal lama.
Terima kasih atuh.
Uangnya saya kasih besok.
Uang itu jadi tanggung jawab kamu.
Harus balik dalam satu minggu.
biasanya bukan satu bulan
Biasanya bukan satu bulan.
Karena kamu gak punya jaminan.
Kuping kamu itu gak ada harganya.
Enggak, saya keluar sebentar.
Sudah beres urusannya?
Sudah di kamu uangnya?
Kalau sudah di kamu, besok langsung bawa ke saya.
Antik juga ya.
Kamu mah gak tahu seni.
Itu motor, bukan patung.
Masa dibilang seni?
Motornya jadi saya ambil.
Uangnya sudah ada.
Sekalian saya bawa besok.
Sampai ketemu besok.
Bekas jatuh ya?
HP kayak gini mah kalau rusak gak usah diservis.
Ongkos servisnya sama harga HP-nya bersama.
Ya udah, nggak usah diservis.
Yaudah, mau beli HP baru yang mana?
udah beres hp nya

kalau rusak nggak usah diservis
Thank you.
mending beli baru aja
terus ini gimana
Bagaimana hasil operasi hari ini?
Itu perbuatan baik.
Kalau tahu itu perbuatan baik, kenapa kamu lakukan?
Gak boleh, Bos.
Ya nggak boleh dong.
Kamu kan orang jahat.
Gitu ya, Bos? Iya.
Kita ini semua orang jahat.
Nggak boleh berbuat baik.
Mereka yang masuk ke kelompok orang baik.
Tidak boleh berbuat jahat.
Semua punya job description masing-masing.
Sudah dapat bakat baru buat bergabung dengan kita sebagai copet.
Sebetulnya tadi sudah hampir dapat, Bos.
Sudah hampir nganggur.
Karena usaha kicimpring tempat dia kerja.
Sudah mau bangkrut.
Tapi dia keburu dapat tawaran kerja.
Di tempat temennya.
Besok kalian cari lagi.
Kita butuh orang banyak.
Sebagai bagian dari tim kita.
Untuk meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Terserah kalian mau ke mana.
Mereka yang masuk ke kelompok orang baik.
Tidak boleh berbuat jahat.
Semua punya job description masing-masing.
Sudah dapat bakat baru buat bergabung dengan kita sebagai copet.
Sebetulnya tadi sudah hampir dapat, Bos.
Sudah hampir nganggur.
Karena usaha kicimpring tempat dia kerja.
Sudah mau bangkrut.
Tapi dia keburu dapat tawaran kerja.
Di tempat temennya.
Kalian cari lagi.
Kita butuh orang banyak sebagai bagian dari tim kita.
Untuk meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Terserah kalian mau ke mana.
kembali ke kota kota kota
Ledang. Ledang, A.
Ledang, Ledang.

Pak.
Ledang, Bu. Ledang.
semoga ini beruntung
Si bos mah jam segini belum datang.
Kalau nanti dia sudah datang.
Bilang aja dicari Cecep.
Cecep yang dulu di sini.
Dulu Akang di sini juga.
Saya sudah ada di sini.
Sebelum orang yang kamu panggil si bos itu datang ke sini.
Salim dulu atuh.
Selamat berbelanja, Ibu.
Selamat menemani ibu bapak.
Tapi motornya biar diparkir di sini aja.
Kalau dibawa masuk ke pasar, repot.
Kemarin ada yang kecopetan.
Silahkan mampir, Ibu.
Biasanya terima kasih.
Si Mang Udung nyindir.
Waktu saya nagih iuran, dia bilang sama pembeli.
Maaf sebentar, retribusi buat kebersihan dan keamanan pasar.
Biar pasar selalu bersih dan aman.
Biarin aja lah, kita pantes disindir.
Hati-hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Uangnya bisa diambil sekarang?
Saya ke sana sekarang.
selamat pagi mau
apa kabar mau
jangan sakit kepala
makanya saya kesini butuh kopi

ouch kagetnya gua
lo veel precisa keberanianmu belum
ovre yang lagi kebelas

Saya butuh uang buat beli HP sama raket. Siap.

Udah lama gak ada kerjaan.
Istri nyuruh saya nyari kerja.
Sebetulnya gak usah disuruh juga.
Saya udah usaha nyari kerja.
Umur udah segini.
Ijazah nggak tahu ke mana.
Pengalaman kerja nggak jelas.
Kebayangkan gimana susahnya saya nyari kerja?
Terus kemarin istri saya bilang.
Kenapa nggak balik lagi aja ke terminal?
Udah pasti setiap hari pulang bawa.
Uang.

diimjinnya dia udah kaya nyari kerja

Banyak yang laku.
Gak sekalian nanti aja.
Kalau udah terjual banyak.
Atau kalau sudah habis kalian.
Udah terlanjur datang.
Saya tadi ke terminal.
Nyari si Bubun.
Kamu di mana?
Orangnya belum datang.
Jangan sampai dia nggak datang.
Jangan sampai kamu gagal dapat uang hari ini.
Saya udah janji.
Mau bayar motor.
Bos masih di rumah?
Atau sudah di terminal?
Sudah di terminal.
Tadi ada yang ke sana nyariin bos.
Buat ikut cari makan di terminal.
Buat jadi anak buahnya dia.
Malah dibikin jadi kacung.
Dia pengangguran atau bukan?
Sekarang dia jadi pengangguran.
Sama seperti saya.
Kemarin aku yang nanya-nanya.
Sekarang giliran kamu.
Kalau kamu lagi?
Ya gantian atuh.
Saya mau jalan lagi.
Boleh ikut duduk?
Mau pesen sekarang?
Masih nunggu temen.
Udah sampai mana?
Sebentar lagi sampai.
Lahan yang mau saya beli.
Eh, Kang Ujang.
Apa kabar?
Kalau kabar penjualan kicimpring gimana?
Udah sampai mana?
Sebentar lagi sampai.
Apa kabar? Baik. Kalau kabar penjualan kicimpring gimana?
Udah 3 kali saya telepon si Bubun.
Tapi nggak diangkat.
Menurut Mang Uu gimana?
Apa perlu saya cari dia lagi?
Terus langsung saya hajar.
Yang penting ketemu.
Belum pesan apa-apa?
Gak enak kalau pesan duluan.
Saya mah ikut aja.
Apa aja boleh.
Mau makan apa?
Udah makan di rumah.
Itu dulu aja.
harus balik dalam seminggu
Berapa aja nggak apa-apa.
Apanya yang ada?
belum laku sama sekali
Besok hari apa?
Besok 20 tahun yang lalu tanggal berapa?
Aduh, kamu kan tahu Akang suka lupa tanggal sama hari.
Gak usah yang udah lewat 20 tahun.
Yang baru lewat satu bulan aja Akang lupa.
Besok 20 tahun yang lalu itu hari pernikahan kita.
Hari pernikahan kita itu hari bersejarah buat kita, Kang.
Iya, Akang tahu.
Masalahnya, Akang dari dulu suka lupa kalau harus nginget soal tanggal.
Yang Akang inget cuma 17 Agustus hari kemerdekaan.
Indonesia.
Tergantung RT sama warga.
Kok tergantung RT sama warga?
Ari Akang teh lagi ngomongin perayaan hari kemerdekaan?
Pernikahan kita, Kang.
Dulu kan waktu kita nikah dirayain.
Ngundang saudara, temen, tetangga.
Bukan pernikahannya, Akang, tapi ulang tahunnya.
Ulang tahun apa?
Ya ulang tahun pernikahan.
Memangnya pernikahan ada ulang tahunnya?
Udah ya, nggak usah diterusin ngebahasnya.
Panas dingin kenapa?
Saya pegang uang 30 juta.
Udah, cepat bawa ke sini.
Saya takut nanti jatuh di jalan.
Atau ada rampok.
Kamu gak bawa tas?
Gak bawa tas gede.
Saya nggak ngebayangin kalau 30 juta itu banyak, Bos.
Orangnya masih ada?
Yaudah, kamu diam di situ.
Kalau kerja tuh yang bener.
Yang tanggung jawab.
Gara-gara waktu dia nanya, gimana pasar aman?
Saya jawab, ada yang kecopetan.
Berarti mamang saya tahu dari mamang kamu.